Semua baik-baik aja kan, Dok?
Efek kecelakaan yang menimpa anak Bapak sangat serius.
Saat ini di pembuluh darah otaknya terdapat gumpalan darah.
Sewaktu-waktu bisa pecah dan sangat membahayakan.
Anak Bapak harus menjalani bedah di bagian otaknya untuk mengangkat gumpalan darah tersebut.
Tapi sayang sekali, rumah sakit kami kekurangan tenaga medis dan teknologi.
Ngeliat lo terbaring lemah kayak gitu.
Entah kenapa dunia gue serasa runtuh.
Hati gue sakit, botol kecap.
Kayak gini.
Botol kecap.
Bu.
Hitam jahat banget sama El.
Dia buat El nunggu tadi di taman.
Ternyata sekarang dia.
Gini.
Ya sayang.
Rifki akan baik-baik.
Aja.
dia banget nungguin el

Temuin El.

Keluarga Rifki Atila.
Mereka juga keluarganya.
Jadi gimana, Dok?
Kondisi anak saya, Dok.
Rifki masih bisa sembuh kan, dok?
Semua baik-baik aja kan, Dok?
Efek kecelakaan yang menimpa anak Bapak sangat serius.
Saat ini di pembuluh darah otaknya terdapat gumpalan darah.
Sewaktu-waktu bisa pecah dan sangat membahayakan.
Anak Bapak harus menjalani bedah di bagian otaknya.
Untuk mengangkat gumpalan darah tersebut.
Tapi sayang sekali, rumah sakit kami kekurangan tenaga medis dan teknologi.
Untuk melakukan operasi besar itu.
Sabar ya.
Terus apa yang harus saya lakukan, dok?
Untuk membuat anak saya sembuh, dok.
Dan berapapun biayanya, saya akan bayar.
Saya cuma mau anak saya bisa selamat, dok.
Anak saya bisa pulih kembali, Dok.
Aku yakin Rifki pasti baik-baik aja.
Dan dokter pasti akan mengusahakan itu, Mas.
Kami sudah menyiapkan solusinya.
Kami akan merujuk anak Bapak ke Golden Park Hospital di Singapura.
Rumah sakit tersebut sangatlah terkenal.
Karena kesuksesannya melakukan operasi bedah otak dan pembuluh darah.
Kenapa harus kayak gini? Kenapa di saat gue mulai
efek kecelakaan yang menimpa anak bapak sangat serius
Anak Bapak harus menjalani bedah di bagian otaknya.
Tapi sayang sekali, rumah sakit kami kekurangan tenaga medis dan teknologi untuk melakukan operasi besar itu.
Terus apa yang harus saya lakukan untuk kesembuhan anak saya, dok?
Kami sudah menyiapkan solusinya.
Kami akan merujuk anak Bapak ke Golden Park Hospital di Singapura.